Banyak cara dilakukan para pegawai negeri sipil pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Agar bisa mengantar anak mereka pada hari pertama masuk sekolah Senin ini.
Hal itu dilakukan agar tunjangan kinerja daerah mereka tidak dipotong.
Salah satu strategi yang dilakukan PNS Pemprov DKI adalah datang ke kantor untuk mengisi presensi pada pagi hari.
Kemudian meminta izin mengantar anak ke sekolah pada hari pertama tahun ajaran baru ini.
Hal itulah yang dilakukan Nina Sundari, pegawai negeri di Inspektorat Pemprov DKI.
Ia pun bisa mengantar anaknya ke SMP 115 Jakarta Selatan.
Tadi saya WA ke atasan langsung saya izin, tapi memang pagi tadi saya absen dulu Mbak datang ke sini.
Baru saya membuat izin untuk meninggalkan sebentar dan alhamdulillah hari ini saya udah, siang ini saya udah balik lagi ke sini.
Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama menyatakan.
Setiap PNS memiliki hak cuti ataupun izin setengah hari.
Hanya bila pekerjaan PNS tersebut menjadi tertunda, sanksinya TKD tidak dibayarkan.
Pasti dong kalau kamu, kecuali kali kamu balik lagi, kamu kejar.
Kamu kan berbasis kinerja nih.
Kamu akhirnya setengah hari kamu lakukan pekerjaan yang satu hari.
Nah, itu sesuatu yang biasa.
Sebelumnya imbauan mengantar anak pada hari pertama sekolah dikeluarkan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan.
Dengan tujuan membangun komunikasi antara guru dan orang tua siswa.
Gita Miningrum, Jakarta.